Udah, nanti biar jaksa aja yang bicara ya. Biar Pak Jaksa aja. Kita ikuti prosedur. Roy. Mohon maaf ya, teman-teman. Iya, Pak. Untuk informasi ya, tadi telah selesai dilakukan tahap 2 oleh jaksa peneliti baik dari Kejaksaan Tinggi.
DKI Jakarta maupun di Jakarta Barat sudah dinyatakan bisa diterima tahap 2-nya. Kemudian.
Sekarang sudah diserahterimakan, RS dilakukan penahanan selama 20 hari ke depan di Rutan Salemba.